Melintasi jalur dari kawasan lapangan Karebosi menuju kawasan Jalan Pantai Losari.
Barisan prajurit Angkatan Laut dari berbagai negara ini mencuri perhatian warga.
Pada barisan paling depan, langkah peserta City Parade diawali kelompok marching band dari Akademi Angkatan Laut.
Disusul barisan peserta dari sejumlah negara sahabat, di antaranya Australia, Tiongkok, India, dan Rusia.
Sama cucu, sama suami. Ya, senang sekali karena barusan ada antar negara matching bank.
Pakistan sama Australia. Orangnya gagah baru rapi-rapi.
Keren banget sih hari ini. Kami betul-betul mengapresiasi besar kegiatan hari ini dan best day hari ini.
Sebelum agenda City Parade, Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Muhammad Ali.
Bersama rombongan pejabat Angkatan Laut negara-negara sahabat.
Ikut hadir dalam peresmian monumen multilateral Naval Exercise Komodo MNEC.
Di center point kawasan Pantai Losari.
Sebuah tugu dengan patung komodo di atas bola dunia.
Yang dikelilingi pedang angkatan laut sebagai lambang dari negara peserta.
Multilateral Naval Exercise Komodo MNEC 2023 merupakan latihan non-perang.
Yang mengedepankan kerjasama maritim negara sahabat, penanggulangan bencana,
Serta operasi kemanusiaan.
Puluhan negara sahabat yang menjadi peserta antara lain Amerika, Italia, Korea Selatan, Cina, dan Qatar.